Ini dia lingmanya. Lingmanya. Malingnya. Enak nih.
Dua tuyul kau itu selalu saja mengganggu istirahatku.
Jangan ganggu aku dong.
Aku masih ngantuk.
Ogah, ogah.
Aku tidak mau bantu kalian.
Aku mau bobok lagi.
Aku harus tolong mereka.
Biarkanlah dia anak buahku yang sangat menyebalkan.
Aku harus membantunya.
Aku harus menolongnya.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Mereka dalam keadaan.
kigombol gambil gembol
Aku tahu di mana pun kalian sembunyi.
Iping mau bebas.
Ya mesti nggak berguna-guna bingit.
Tetap saja aku.
Akan membebaskan kalian dari botol itu.
Sekarang udah gak ada yang kemalingan lagi.
Kan dua tuyul itu udah ketangkep.
Sabar, Mbak, biar nanti sama-sama diusut.
Katanya keamanan kompleks ini sudah diperketat.
Tadi saya, anggota saya sudah.
Saya suruh patroli, Pak.
Ke wilayah sini, ke dalam-dalam. Ya.
Ini udah bener-bener kelewatan nih.
Pelakunya itu bukan dua tuyul cireng. Terus siapa? Maaf nih, Komandan. Bukannya mau
Habis udah 1000 tahun belum tidur-tidur. Bobo aja yuk. Om Jin, sabar sebentar dong. Aku kan lagi penasaran. Kalau bukan dua tuyul.
Tuh, tuh, siapa yang masuk?
Wah, itu orang mencurigakan itu.
Ayolah, kita selidikin dan gimana?
Ini dia lingmanya. Eh, lingmanya. Malingnya.
Dobrak capluk.
sampe sekarang sih belum ada tanda tanda mencurigakan
Sekarang sih belum ada tanda-tanda mencurigakan nih.
Tapi kita nggak bisa lengah juga, Pak.
Jangan sampai ada maling malam ini pokoknya.
Jun, kamu ngapain tengah malam keluar rumah? Bahaya.
Ayah, untung ayah ada di sini.
Soalnya tadi aku lihat di rumah Bogi itu ada maling.
Hah? Maling? Jun, kamu yang bener kalau ngomong.
Serius, masa Jun bohong?
Pokoknya kita harus tangkap itu maling.
Bisa ada ember kepala gue, ha?
Tadi kamu lihat di sini?
Iya ya, malingnya pasti ada di dalam tuh.
Aduh, ini pada mau ngapain tau ke sini?
Hah? Mau maling ya?
Kalian tahu kan kalau saya nggak ada di rumah, rumah kosong.
Enak aja masuk-masuk sembarangan.
Mau ngapain ke sini?
Kami semua datang ke sini karena laporan Arjuna anak saya.
Katanya dia lihat ada maling yang masuk ke rumah ibu.
Ada maling tuh, Bu.
Ya ndak mungkin lah kalau ada maling, jelas-jelas di dalam.
Ada Bogi anak saya piye toh?
Kalau Boginya tidur,
Bogi kan tukang tidur, makanya badannya subur kayak kamu.
Apa toh Popi? Kok kerjanya ngenyek aku terus toh?
Heh, Junaidi, jangan bengong aja.
Ini tuh pasti akal-akalan anak sampean aja.
Jelas-jelas malingnya itu ibunya Belo.
Udah, bubar, bubar, bubar.
Mau nih kalian semua tak laporin ke kantor polisi?
Aduh, aduh, aduh.
Poppy, itu guci kesayangan.
Itu kucing kesayanganku.
iya jangan kemana mana
Yang kamu pecat dulu ini.
Kamu maling di rumah saya, hah?
Abis ibu main pecat saya aja.
Kenapa harus rumah lain juga yang dimalingi?
Itu hanya pengalihan aja.
Sekarang terbukti kan?
Kalau bukan ibunya Belo yang maling di rumah ini.
Ibu sekarang bisa langsung minta maaf sama ibunya Belo.
Mendingan ibu minta maaf.
Kan ibu udah salah nuduh sama ibunya Belo.
Enak aja minta maaf sama ibunya Belo.
Lagian juga saya kan nggak salah-salah banget.
Udah salah nyolot lagi.
Enak nih dikasih pelajaran nih.
Aduh, udah nuduh yang enggak-enggak.
Aku minta maaf sama sampean.
Justru bagus barusan itu.
Duh, duh, duh, duh.
Ini dua cupang ada dalam botol ini.
Wah, ini naga-naganya ada yang nggak beres nih, Bos Jun.
Kenapa aku diinjak? Aku kan mau berdiri. Semestinya.
Kalian ini terima kasih sama aku. Aku sudah membebaskan kalian. Hah? Kalian malah celakakan aku.
Deh, kita makasih nih sama Embos Jahil. Tapi mengapa di kau telat membebaskan daku?
Bukan salah aku. Jangan salahkan aku. Raja Jin mencabut ilmuku. Seharusnya dia mengembalikan. Kenapa
Kembalikan ilmuku. Ayo dah. Pemilu tahun depan kita nggak usah milih Raja Jin lagi. Aduh, tidak.
Ada pemilihan Raja Jin, yang ada turun temurun.
Mau membangkang ya?
Tadi cuma keceplosan ya. Iya, cuma bercanda. Just kidding, just hujan. Just sore. Alasan saja. Iya, Bos.
Hukum saja mereka. Mereka.
Tidak benar. Selalu meremehkan diriku.
Big Boss, kenapa aku yang dihukum?
Seharusnya dua tuyul odeng itu.
Kenapa Big Boss jadi ikut-ikutan Odeng?